Udah kan pusing-pusing lagi. Sekarang Jawa Barat. Oh, ini kan battle ini.
Yang ini aja deh Bu, gabung aja sama itu, ntar gabung sama saya.
Tidak. Nah, kalau saya udah mau keluar yang namanya ya itu, saya nggak bisa ngomong saya ini banteng sih ya.
Tapi perilaku banteng kalau saya udah memulai keluar kumis, saya bilang sekali lagi tidak, tidak.
Nah, gitu. Kalau udah ngomong gitu udah nggak ada yang berani dah.
Aduh, minta ampun.
Jadi kan ini nanti kan, wah ini kan.
Bayangkan, saya kan ngeliatin terus kan siapa nih yang jadi kandidat dari yang di sebelah sana.
Terus saya pikir, aduh, jadi siapa ya kan gitu.
Kalau kerja saya politik, maka hobi saya ini adalah urusan tanaman, lingkungan.
Untuk menambah otak saya tokcer gitu kan baca buku gitu.
Jadi kemarin ini kan ada politik hijau.
Nah, saya lihat kan ribut nih di koran urusan Sungai Citarum, padahal saya udah dari kapan udah ngomong.
Gak mungkin lah bisa kalau tidak kerjasama.
Mau dibersihin bagaimana?
Yang harus mulai itu ya dari hulunya.
Dari hulu, di mana hulunya?
Ayo kalau yang tahu hulu Sungai Citarum.
Ini urusan lingkungan kan, tapi saya serahkannya kepada siapa?
Nah, itu tadi kan sudah saya contohkan.
Jadi saya serahkan kepada ketua DPD saya.
Mayjen TNI Purnawirawan TB Hasanuddin.
Ada yang
Merdeka. KTP monggo, Pak. Sini, Pak.
tidak ada yang mau ke apa
Ya, Pak Habibie ya? Tuh Pak Tri. Keren dia nih. Terus udah gitu, waktu sekmilnya.
Masih zamannya.
Ajudan Pak Habibie ya.
Terus jadi sekmilnya.
Jadi waktu saya masuk jadi presiden.
Masuk ke telinga saya.
Iya, dia tuh orangnya.
Terus orang yang ngomong itu kan diem ya.
Ya udah, itu urusan saya.
Jadi saya lihat kan.
Wah, Sekmilku ini keren juga.
Kalau tidak resmi.
Tapi kalau resmi.
Saya sih punya ini.
Bahasa asing apa tidak.
Bisa bahasa Perancis.
Ya udah ya, terus aja jadi sekmil saya ya.
Saya nggak suka juga ganti-ganti orang.
Karena bukan apa ya.
Di kalangan birokrasi ini.
Selalu kok begitu ya.
Terus membentuk grup.
Birokrasi itu sangat mudah sebenarnya.
Ketika saya masuk sebagai.
Saya tidak pernah bawa orang loh.
Yang ada saja saya suruh kerja.
Jadi satu hari saya masuk.
Sebagai wakil presiden.
Saya Megawati Soekarno Putri.
Sekarang tugas saya jadi wapres.
Berarti kalian yang ada di kantor Wapres.
Adalah anak buah saya.
Saya tidak ada bawa orang.
Jadi berarti saya menaruhkan.
Kepercayaan saya pada kalian.
Tidak akan saya dengar lagi.
Yang mengatakan kalian adalah orangnya A.
Kalian orangnya B.
Kalian adalah birokrat.
Yang mengabdi kepada.
Bangsa dan negara.
Jadi kerja yang baik.
Jadi artinya kalau tidak kerja baik.
Ya tentu ada sanksi.
Satu kali bicara.
Saya wapres begitu.
Masuk sebagai presiden.
Tidak ada saya ganti-ganti orang.
Ya tinggal lihat.
Dia mau kerja baik apa tidak?
Kalau enggak ya baru saya ganti.
Tapi tidak ada saya suruh.
Langsung denger, oh ini orangnya.
Ini, lalu singkir orangnya ini, lalu pindahkan. Tanya saja Pak TB. Dia ayam-ayam aja jadi sekmil.
Saya sampai selesai terus bilang, jadi rupanya nggak mau pisah. Setelah pur, "Bu, saya boleh nggak?"
Masuk PDI. Ya boleh aja itu, tapi kan PDI kan begitu. Jadi orang harus proaktif kalau mau.
Masuk PDI. Saya enggak pernah nyari-nyari orang. Silakan kalau mau, tapi kalau sudah tahu masuk.
Di PDI Perjuangan ya yang benar. Akhirnya dia karir di PDI-nya kan sampai ketua DPD. Tidak mudah.
Barat. Karena saya lihat, udah deh, karena kan saya.
Sering dikatakan begini, Ibu Mega itu tidak dekat dengan TNI. Lu kok bisa ya ngomong gitu? Lihat.
Recordnya dulu dong. Berapa gubernur loh yang dari TNI saya jadikan paling dekat itu umpamanya Pak.
Sutiyoso. Siapa lagi? Jawa Tengah dulu siapa? Urung Mardianto se. Mardianto dulu, Pak Bibit. Terus Bibit. Imam Utomo Jawa Timur. Nah, Imam Utomo.
Karel, siapa lagi? Ini kadang-kadang wartawan nih juga nggak punya file apa ya. Kalau mau ngoceh itu loh.
Enak aja. Jadi katanya sekarang Tolong tayangkan Pak Darwin. PDI Perjuangan itu adalah partai polisi.
Loh, nggak marah itu Pak Tito Karnavian sama saya. Kok ada partai polisi? Nah itu lihat. Mana dia? Oh ya itu. Itu.
Berhadapan. Iyalah, di sebarannya gitu. Kan membuat sepertinya apa ya? Dibikin perbedaan. Ini saya.
Grompyok gini loh, sapa wae itu yo? Sutiyoso, oh ya Nana Nuriana, terus Imam Utomo, Imam Madya.
Nah iya, makanya tuh Pak Agum terus apa banyak lah.
Nah, itu mana dia? Aku baru mau ngomong. Oh, itu dianya ada. Kok kan itu Tengku.
Tengku Rizal itu Nurdin kan kakaknya Tengku Eri ini. Loh, gimana toh ya kayak.
Terus dia idolanya itu Pak Ibrahim Aji. Dulu saya kenal banget sama yang namanya.
Letjen Ibrahim Aji. Oh, orangnya. Itu pernah duta besar di Yugo. Tapi ya gitu tentara yang apa ya, mengerti.
Bukan bermain politik loh, saya tekankan, mengerti politik bukannya bermain politik.
Jadi Pak Ibrahim Adjie itu hebat banget loh.
Apa ya? Udah tuh gayanya lagi, bukan gaya ini, apa ya, modis gitu kalau sekarang seneng seneng perlente.
Kalau kayak gini Om, aku bilang tentara gini sih keren juga, ya mesti begitu Mega. Masa tentara kucel.
Katanya. Kalau ingat saya itu. Nah, sekarang pusing kan saya tadinya, udah dapat nih TB.
Ini apa dia? Jadi kan biasa kan mulai cari informasi lagi kiri kanan kiri kanan. Coba.
Melulu gitu. Udah saya jadi ini yang namanya TNI. Udah gitu dia sendiri juga.
PDI Perjuangan. Tak jadiin sekarang wakilnya polisi.
Namanya Irjen Pol Anton Charliyan.
Dia tadinya Kapolda Jawa Barat.
Fraksi gabungan.
Wah, ibu kok pinter katanya. Pinter apa?
Emangnya selama ini aku nggak pinter?
Jadi beliau ini.
Angkatan, karena kalau di angkatan.
Itu mesti tahu begitu yang langsung.
Ditanya tuh angkatan berapa?
Nah, nggak taunya Pak.
Jadi katanya cocok, Bu.
Ya udah kalau cocok ke sana deh.
Yang namanya fight buat Jawa Barat.
Memiliki, tentu kalau di polisi kita udah tahu dia pernah Kapolda.
Tapi pendidikan itu pernah di New Mexico, USA.
Di Perancis, di Malaysia.
Lalu kemampuan komunikasinya yang baik.
Pernah menjadi Kadiv Humas Polri.
Lalu Kapolda Sulawesi Selatan.
Terus baru Kapolda Jawa Barat.
Nah, jadi saya tanya.
TNI sama Polri nggak mau fight.
Ya, terima kasih.